Informasi kali ini, Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat PUPR.
Terus menata dan mengembangkan Labuan Bajo, Nusa Tenggara Timur.
Di wilayah yang didapuk sebagai kawasan strategis pariwisata nasional super prioritas ini.
Sanitasi menjadi satu hal yang tidak kalah penting untuk diperhatikan pembangunannya.
Kawasan strategis pariwisata nasional super prioritas Labuan Bajo.
Mencakup Labuan Bajo dan Pulau Rinca di Taman Nasional Komodo.
Dalam menata kawasan strategis pariwisata nasional super prioritas Labuan Bajo,
Pemerintah menggelontorkan anggaran Rp1,3 triliun.
Di samping pembangunan fasilitas penunjang pariwisata.
Kementerian PUPR melalui Direktorat Jenderal Cipta Karya.
Juga membangun infrastruktur permukiman.
Salah satu perhatiannya adalah pembangunan sanitasi di tangan Direktorat Sanitasi.
Sanitasi ini menjadi tombak penting pembangunan permukiman yang sehat dan nyaman.
Baik bagi warga lokal maupun bagi wisatawan.
Proyek sanitasi ini di antaranya pembangunan instalasi pengolahan air limbah.
Tempat pemrosesan akhir atau TPA Warloka.
Fasilitas pengolahan sampah proses termal.
Dan toilet premium di kawasan wisata.
Herman Tobo, Kepala.
Balai Permukiman Wilayah NTT Kementerian PUPR mengatakan.
Ini adalah bentuk dukungan kepada pemerintah daerah.
Agar bisa mengelola infrastruktur usai dibangun nanti.
Kita mau membantu pemerintah daerah dalam kaitannya.
Mendukung Manggarai Barat.
Kabupaten Manggarai Barat dengan status
Kaispen Labuan Bajo prioritas.
Nah, itu arahnya ke sana.
Jadi pemerintah pusat itu mendukung untuk
Pemerintah daerah dalam menyiapkan infrastrukturnya.
Sekaligus juga di dalam pengelolaannya.
Jadi semua yang kita sudah bangun ini tentunya.
Akan butuh pengelolaan.
Sejumlah proyek sanitasi di Labuan Bajo ini.
Sudah menghabiskan anggaran sekitar 64 miliar rupiah.
Direktorat Sanitasi terus mengejar target pembangunan proyek tersebut.
Bisa rampung akhir 2022.
Proyek sempat terkendala oleh penerapan.
PPKM di NTT yang membuat terlambatnya.
Pengiriman material tertentu maupun tenaga terampil.
Yang didatangkan dari luar Labuan Bajo.
Seperti dari Pulau Jawa dan Sulawesi.
Kepada masyarakat, Kementerian PUPR juga kerap
Melakukan sosialisasi agar tiap konstruksi proyek.
Dapat berjalan lancar.
Memang semua kegiatan itu harus selesai.
Di tahun anggaran 2021 ini.
Ini kalau saya kalkulasi keseluruhan anggaran yang
Sudah disiapkan atau sementara ini digunakan.
Itu kurang lebih 64 miliar.
Ya, 64 miliar itu terdiri dari tadi ada apa namanya?
Ada TPA, ada pengolahan sampah termal.
Ada IPLT, ada IPA lah, isolasi pengolah air limbah, dan ada toilet premium ya.
Kementerian PUPR berharap sinergi antara pemangku
Kepentingan dalam kawasan strategis pariwisata.
Nasional Super Prioritas Labuan Bajo ini.
Dapat terus terjalin.
Hal ini terutama dalam hal kelembagaan yang mengelola.
Infrastruktur terbangun itu di masa depan.
Sehingga dapat meningkatkan produktivitas sektor.
Pariwisata yang berujung pada pertumbuhan ekonomi lokal.